Terima kasih Anda masih bersama kami.
Korps Lalu Lintas Polri telah resmi meluncurkan cara registrasi SIM online.
Dan juga Smart SIM yang akan menjadi hal baru dalam pembuatan serta pemanfaatan surat izin mengemudi di Indonesia.
Peluncuran dilakukan Korps Lalu Lintas Polri yang digelar di area Gelora Bung Karno pada Minggu 22 September.
Registrasi SIM online yang mulai dikembangkan pada 2015 kini sudah bisa dilakukan pada 22 September 2019.
Bagi warga yang akan melakukan pendaftaran dan pembuatan SIM, bisa melalui website korlantas.polri.go.id.
Adapun Smart SIM menurut Kepala Korps Lalu Lintas Polri memiliki catatan data lebih singkat tetapi lengkap.
Serta memiliki chip berisi forensik kepolisian, rekaman perilaku pengemudi, dan uang elektronik.
Ada tiga item penting sebenarnya, walaupun unggulannya adalah satu yang sangat penting.
Yaitu adalah bagaimana kita mencatat perilaku pengemudi.
Ketika pengemudi melakukan pelanggaran-pelanggaran lalu lintas, itu tercatat pada chip yang ada pada kartu SIM itu.
Dan juga tercatat pada server kita.
Kemudian lebih jauh juga kita bisa mengetahui forensik-forensik kepolisian yang berkaitan dengan data-data pengemudi atau pemilik SIM.
Yang berkaitan dengan uang elektronik akan dilakukan uji coba sebagaimana yang sudah diberikan support oleh Bank Indonesia.
Demikian juga mitra-mitra kita Bank.
BNI, BRI, dan Mandiri.
Dan mudah-mudahan pada saatnya nanti semua bisa kita lakukan dengan baik.
Dan juga apa yang kita lakukan hari ini bermanfaat untuk kepolisian, untuk masyarakat.
Dengan keunggulan bisa dipakai sebagai uang elektronik, tarif pembuatan Smart SIM ini tidak akan dikenakan biaya tambahan saat pembuatan dilakukan.
Diluncurkannya registrasi SIM online dan Smart SIM oleh Korps Lalu Lintas Polri.
Refdi Andri selaku pimpinan Korlantas tidak akan menambah biaya dari pembuatan SIM berbasis elektronik ini.
Seluruh mekanisme mulai dari tahapan pendaftaran hingga pembuatan atau perpanjangan SIM akan sama seperti mekanisme dan administrasi yang sudah berlaku sebelumnya.